Bekas Sekretaris Jenderal Partai Nasdem Patrice Rio Capella menyampaikan pernyataan sikap mengenai manuver politik Partai Nasdem yang diwakili Ketua Umum Surya Paloh.
Ia menyampaikan komunikasi pimpinan Nasdem dengan pimpinan partai oposisi melanggar etika dan norma politik. Kita simak pernyataannya.
Saya, saat pimpinan Partai Nasdem bermanuver menemui dan berkomunikasi dengan pimpinan partai lain di kubu oposisi.
Bukan masalah pada komunikasinya, tetapi pada konten komunikasi tersebut.
Pada saat yang sama, Partai Nasdem menjadi bagian utama dari koalisi pemerintahan Presiden Joko Widodo dan Kiai Ma'ruf Amin.
Manuver ini jelas menurut saya melanggar fatsun politik.
Yang tidak mencerminkan adab ketimuran tentang sopan santun.
Manuver ini sangat, kalau saya mengatakan tidak pas atau memalukan.
Karena Partai Nasdem seolah seperti perusahaan milik pribadi yang mengosong kepentingan politik.
Nah, itu dia pernyataan keras Bang Rio Capella.
Belakangan ini publik memang dibuat bingung dan bertanya-tanya dengan manuver Surya Paloh dan Partai Nasdem.
Yang berliak liuk nih di antara karang-karang politik.
Apa yang kita bisa baca dari manuver Surya Paloh dan Partai Nasdem yang kalau kata Bang Rio Capella tadi kurang beretika katanya.
Kita coba membaca panggung depan dan panggung belakang ala Nasdem bersama Ketua DPP Partai Nasdem, Bang Teguh Taufiqulhadi.
Bang Taufik, terima kasih sudah datang yang hari ini bolos dari acara di JIExpo ya, Kemayoran.
Bang Taufik, terima kasih tadi bisa bergabung bersama kami.
Kemudian ada mantan Sekjen Partai Nasdem, Bang Petris Rio Capella.
Bang Rio, terima kasih sudah datang.
Ini kemudian ada yang biasa dulu waktu SMA dan kuliah beliau lama ini menjadi sutradara teater dan Tony di kampusnya.
Jadi kita hadirkan di sini untuk membaca gestur panggung depan dan panggung belakang.
Direktur Lembaga Survei Indonesia, Mas Jayadi Hanan.
Thank you, Mas Jayadi.
Informasinya betul kan Anda suka jadi sutradara dulu kan?
Tapi kita mau ke Bang Rio.
Bang Rio, saya bacakan lagi pernyataan Bang Rio, nanti sambil disiapkan lagi nanti apa yang tadi Bang Rio katakan.
Bang Rio mengatakan gini.
Nasdem yang awalnya mengusung salam perubahan restorasi Indonesia saat ini berubah menjadi restoran politik.
Tempat masak memasak, goreng menggoreng kepentingan politik.
Bukan untuk kepentingan rakyat, tapi kepentingan partai, elit, dan kelompok tertentu.
Apa ini yang Anda lihat dari apa yang terjadi dalam partai Anda, di partai Anda dalam 1, 2 bulan, 3 bulan terakhir?
Saya melihatnya begini.
Kita bagi itu ketika proses setelah.
Kemudian setelah dilantik ya kabinet, terus dengan posisi hari ini.
Ketika Jokowi menang ya, dan kabinet belum disusun, itu manuver pertama yang dipertontonkan adalah berkumpulnya Gondangdia, poros Gondangdia dengan poros di Teuku Umar.
Itu saja kita membaca.
Ini pasti faktor kebetulan untuk saling mengukur.
Bagaimana mengisi porsi di kabinet.
Kemudian setelah hampir kabinet terbentuk itu.
Atau kabinet terbentuk, itu muncul Anies di kantor DPP Nasdem.
Itu pun kita anggap sebagai sebuah kebetulan saja.
Kemudian setelah kabinet terbentuk dan jelas siapa jaksa agung, siapa menteri dan sebagainya.
Maka kemudian berkunjung ke PKS.
Itu tanpa ada awalan dan apa yang diraih dari.
Sedangkan presiden hari ini pun belum gajian sebagai seorang presiden yang terpilih pada periode kedua.
Terlalu cepat memang. Nah,
Tentu akan menimbulkan spekulasi di publik.
Ada apa dengan Nasdem?
Kalau mengatakan bahwa oposisi terlalu kuat hari ini misalnya.
Maka perlu Nasdem mendekati pihak oposisi untuk memberikan pemahaman, pengertian dan sebagainya.
Nyatanya oposisi cuma yang diklaim hanya PKS hari ini.
Yang lain belum.
PAN dan Demokrat belum mengatakan sikap sebagai oposisi atau menjadi anggota koalisi pemerintah akan datang.
Jadi manuver seperti itu tentu kita mesti ingat beberapa waktu yang lalu.
Anies itu diusung untuk menjadi calon gubernur.
Dan dia adalah representasi lawan ideologisnya Partai Nasdem.
Hanya lawan politik biasa.
Nasdem dikatakan partai penista agama.
Terbelahlah semuanya.
Tapi hari ini tanpa ada hujan, tanpa reasoning yang kuat.
Kemudian melahirkan kerjasama antara Nasdem dan PKS.
Saya sih bukan persoalan pribadi ini, tapi ini persoalan yang harus dijelaskan kepada publik.
Ada apa memang dengan PKS misalnya.
Atau memang ada sesuatu yang seperti diduga oleh media, Nasdem mengambek misalnya. Loh.
Kalau ngambek ada apa?
Saya sebagai pendiri ya mau tahu ada apa sih ini.
Apa yang terjadi sehingga kita lihat Partai Nasdem begitu agak seksi?
Berbeda belakangan ini, Bang.
Apa what's going on? Apa yang terjadi di panggung belakangnya?
Saya tidak tahu persis.
Tapi menurut saya ini ada komunikasi yang belum selesai.
Ada komunikasi mungkin antara Nasdem dengan presiden itu belum tuntas.
Ada hal-hal yang mungkin tidak terselesaikan.
Maka kemudian ada manuver manuver seperti itu.
Manuver seperti ini boleh-boleh saja dilakukan.
Sepanjang orang bisa memahami misalnya.
Ada hubungannya dengan pernyataan Anda yang mengatakan bahwa dari restorasi Indonesia.
Berubah menjadi restoran politik.
Tempat masak memasak, goreng menggoreng kepentingan politik.
Bukan untuk rakyat tapi untuk partai elit.
Apa maksud pernyataan ini, Bang?
Sekarang kalau pertemuan PKS, di mana untuk kesejahteraan rakyatnya?
Saya belum melihat itu.
Kalau kemudian dalam kongres hari ini, yang kongres itu 5 tahun sekali mengundang seluruh apa namanya.
Unsur partai pada sampai tingkat daerah.
Terus tidak mengundang presiden.
Kemudian mengundang Anies.
Diberikan ruang yang cukup kepada Anies.
Apa yang mau diraih?
Kalau cuma mengatakan, oh enggak, ini internal kok.
Anies itu bukan internalnya Nasdem.
Pendiri katanya ormas.
Ormas ini partai kok, bukan ormas.
Oh, kita ini adanya di gubernur, di ibu kota.
Presiden itu ada di ibu kota kok.
Jadi jangan mendowngrade partai ini.
Sehingga memberikan ruang.
Terlalu besar.
Sehingga Anda menyimpulkan bahwa ini akhirnya menjadi restoran politik untuk goreng menggoreng mas.
Memasak kepentingan sempit saja, bukan untuk kepentingan rakyat.
Itu soalnya kalau apa?
Kecuali misalnya jelas hari pembukaan itu tidak mengundang siapa-siapa.
Tapi di dalam sesi materi acara, Anies diundang untuk memberikan materi.
Saya pikir fine, nggak ada masalah.
Artinya mengisi acara sebagai narsum.
Tapi ini kan tidak memberikan ruang yang cukup.
Sementara presiden tidak.
Diundang hadir.
Nah, kalau kita lihat sekarang tuh ada soal apa namanya publik menduga oh.
Apakah kemudian dianggap Jokowi ini adalah masa lalu bagi Nasdem?
Dan Anies ini adalah sebuah masa depan.
Itu sebuah spekulasi yang tidak bisa dihindari.
Kecuali ini muswil ya, musyawarah wilayah.
Nasdem DKI misalnya.
Gubernur datang buka, itu wajar.
Kepentingannya. Kalau bicara tentang Indonesia, nggak kapasitas Anies sebagai gubernur Jakarta.
Jadi Anda mencium aroma sangit dalam manuver politik Nasdem belakangan ini ya yang Anda lihat ya.
Itu mungkin panggung belakangnya, panggung depannya kan seperti itu.
Saya hanya membaca panggung depan.
Paling tidak saya simpulkan sebelum saya akan konfirmasi ke Bang Taufik nih ya.
Ada dua yang mungkin bisa.
Satu, kepentingan untuk meningkatkan bargain politik kepada presiden yang masih 70%.
Sama ada kepentingan-kepentingan yang sangat jangka pendek, sangat elitis dan.
Sangat kelompok kelompok tertentu.
Ini dari pernyataannya Bang Rio.
Ya, saya ini dengan kakak Rio Capella ini.
Adalah di dalam konteks Nasdem.
Dulu adalah sebagai sekjen.
Dan juga adalah sebagai guru saya.
Jadi misalnya panggilan kakak ini juga diperkenalkan oleh Kakak Rio Capella.
Sampai sekarang itu saya memanggilnya kakak.
Ini bukan dalam rangka Bang Rio nggak galak kan?
Pendekatannya enggak ya.
Sejarah pribadi.
Gimana Bang Taufik? Silakan, silakan.
Karena itu lihat bahwa saya tetap konsisten.
Dan dengan demikian adalah Nasdem ini adalah tetap konsisten.
Dengan segala yang difikirkan dari awal.
Apa yang diletakkan dasar ketua umum sekarang dengan

Tidak ada yang berubah.
Berubah dari restorasi Indonesia berubah jadi restoran goreng menggoreng politik.
Maksud saya, saya tidak ingin mengutip yang seperti itu.
Karena itu menurut saya juga sudah lalu.
Sekarang ini lihat hari ini.
Jadi menurut saya tidak perlu kita angkat itu lagi.
Tapi seberapa setuju dengan analisa Bang Rio Capella yang menjadi senior?
Sudah saya katakan barusan adalah ini adalah konsisten.
Tidak ada yang berubah.
Langgam itulah tergantung kepada ketua umum.
Setiap ketua umum itu ada langgamnya sendiri.
Kalau misalnya suatu ketika, misalnya kakak Rio itu adalah mungkin masih cukup aktif.

Jadi ketua umum ada gayanya sendiri.
Tetapi di luar gelanggam itu adalah selain itu adalah platform dan sebagainya, rencana dan sebagainya.
tidak ada yang berubah
Jadi masih konsisten seperti apa yang didirikan atau blueprint yang diciptakan oleh Bang Rio salah satunya.
Bahkan kalau perlu adalah konsistensi itulah kita perkuat lagi.
Pertama adalah restorasi.
Restorasi itu kan memperbaiki.
Jadi sikap kita adalah kita menyadari betul restorasi adalah sebuah kehendak negara ini seperti pendiri.
Tetapi di dalam perjalanan.
Mungkin ada cara menjalankan negara sudah ke kiri dan kanan.
Kita ini harus perbaiki kembali hal tersebut.
Sebagaimana kehendak dari pendiri negara ini.
Tapi Anda harus jawab, Bang Taufik, ada dua hal yang kemudian di stretching oleh Bang Rio tadi.
Paling tidak dua hal yang saya catat.
Yang pertama, ada kemungkinan dan gestur politik akrab sekali dengan PKS.
Mana urusan kepentingan rakyatnya di situ?
Anda harus jawab.
Yang kedua, kenapa Anies Baswedan begitu diberikan ruang?
Ruang yang sangat istimewa, padahal beliau yang menciptakan stigmatisasi ketika pilkada lalu bahwa Partai Nasdem adalah bagian dari partai penista agama.
Dan itu kalau katanya Rangga dan Cinta di Ada Apa Dengan Cinta itu jahat sekali katanya.
Anda harus jawab tapi usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Saya sudah melihat wajahnya Dr. Jayadi Hanan sudah tidak tahan untuk berkomentar.
Tapi saya punya tanggung jawab untuk bertanya lagi ke Bang Taufik mengenai dua hal.
Anda harus jawab.
Yang pertama Bang Rio katakan tadi nggak ada manfaatnya untuk rakyat kok gestur politik antara Pak Surya dengan Pak Sohibul yang akrab dengan PKS gitu.
Kedua, kenapa Anies Baswedan yang quote unquote akhirnya bisa melahirkan stigmatisasi bahwa Partai Nasdem adalah partai penista agama.
Itu kan jahat sekali kalau kata cinta kepada Rangga.

Tadi.
siapa yang mengatakan penistagama
Saya tidak tahu kalau memang ada pernah dulu orang mengatakan penista agama ya sudah.
Itu kata Bang Rio loh ya, bukan kata saya.
Kalau di dalam ilmu gaya itu disebutlah gaya sentrifugal.
Jadi gaya yang melesat keluar. Keluar.
Kenapa? Karena itu adalah bukan bagian daripada sebuah koalisi yang mendukung Pak Jokowi.
Tetapi bukan seperti itu.
Kita datang ke sana, di sana lantas kita membuat sebuah pernyataan sikap.
Salah satunya adalah pertama kita harus mengakui masing-masing pihak berada di mana.
Yang kedua, kita adalah dengan sikap kita masing-masing, maka coba mengkritik pemerintah.
Itulah dengan etikanya sebagai orang Indonesia yang kemudian berkomitmen untuk kebaikan Indonesia. Sudah?
Yang ketiga, kita bikin pernyataan sama-sama kita menentang radikalisme.
Sama-sama kita menentang intoleransi di antaranya.
Sama sama kita menentang terorisme.
Sama-sama kita menentang upaya-upaya pemisahan diri.
Jadi ada kesamaan visi di situ ya. Kita.
Buat rakyatnya di mana, Bang? Di situlah kita itulah.
Kemudian di situlah kita adalah bertemu.
Dengan demikian sebetulnya kita datang ke PKS.
Kita memberikan sebuah sikap kebersamaan seperti yang sama sama difikirkan oleh koalisi yang mendukung Pak Jokowi.
Kalau Anies Baswedan?
Jadi karena itu dia itu sebenarnya kita berjabat tangan.
Itulah di dalam rangka kepentingan pusat yang dipimpin oleh Pak Jokowi.
Bukan gestur untuk koalisi atau gestur untuk meningkatkan bargain politik itu seperti kata Bang Rio?
Jadi itu bukan gerak sentrifugal, tapi justru gerak sentripetal.
Kalau menurut saya.
Di dalam pemahaman saya dan saya datang ke sana.
Di dalam konteks Pak Anies.
Karena itulah saya dan teman-teman semuanya yang menjadi anggota DPR.
Kemudian kita menyatakan dirinya politisi.
Jangan kemudian kita itu bermain politik itu hitam putih.
Dan kalau misalnya kita mendukung seseorang seakan-akan adalah.
Itulah yang telah hitam.
Yang lain adalah putih atau sebaliknya.
Jadi kita mencerca dan sebagainya.
Itu adalah dijaga oleh Nasdem.
Salah satu adalah pandangan tersebut disampaikan oleh kakak Rio Capella.
Jadi tidak ada sakit hati kepada Anies yang menimbulkan.
Karena kita ini tidak ada pertarungan ideologi sekarang, tidak ada lagi.
Ideologi adalah pertarungan terjadi pada pemilu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh.
Ketika Ahok lawan Anies itu pertarungan ideologis atau pertarungan biasa, Bang?
Itu adalah pertarungan anak bangsa.
Dan Anies dan Ahok itu dah sama-sama pendiri Nasional Demokrat.
Jadi itu sama.
Kemudian bersada di sana.
Karena itu kita tidak pernah menyerang Anies dengan hitam putih.
Itu dia tidak boleh di dalam konteks kita.
Dan inilah yang kita jaga terus menerus.
Setiap saat bisa berubah.
Ya kan situasinya.
Siapa tahu seperti sekarang ini.
Saja jadi ya.
Siapa yang memperkirakan bahwa sekarang ini adalah Pak Prabowo.
Masuk di dalam kabinet.
Dulu adalah menjadi simbol.
Dia adalah perlawanan.
Itu sama seperti Nasdem bisa mendukung Anies gitu ya?
Sama saja gitu.
Tidak pernah menyatakan kita mendukung.
Sebelum ke Dr. Jayadi.
Kami tidak pernah menyatakan mendukung Anies.
Adalah misal itu boleh saja.
Tetapi kan sudah dinyatakan.
Tidak pernah kami menyatakan mendukung Anies.
Kalau Pak Anies ini datang.
Dia adalah sebagai tuan rumah di sini.
Maka dia mengucapkan kepada seluruh kader Nasdem dari Aceh sampai Papua.
Ke Jakarta ini.
Di mana saya adalah sebagai gubernurnya.
Seberapa masuk akal sebelum ke Dr. Jayadi?
Seberapa masuk di akal sehat Anda penjelasannya?
Kalau sahabat saya Taufik ini menjelaskan itu pasti masuk akal.
Enggak, artinya gini.
Alasan-alasan yang disampaikan tadi.
Kalau memang seperti itu.
Itu 60-70% masuk akal.
Persen, kenapa Jokowi tidak diundang?
Itu yang kemungkinan mungkin Pak Taufik tidak harus dipaksa untuk menjawab.
Kan diundang terakhir ini, Bang.
Tidak diberikan ruang dalam pembukaan seperti Anies.
Kenapa nggak Anies yang di belakang?
kenapa harus presidennya di belakang misalnya
Misalnya seperti itu. Itu kan pertanyaan nakal orang, kenapa sih, ada apa ini?
Kalau kemudian tadi dikatakan bahwa kerjasama dengan PKS itu kerjasama anti radikal.
Apa namanya, teroris.
Loh, dengan semua partai lain kita sama-sama anti teroris ini.
Saya nggak yakin juga kalau PKS pro teroris.
Maka perlu dinyatakan.
Tapi kan itu nggak perlu kita kejar.
Artinya ada komunikasi di situ.
Itu semua betul kata semua langgam.
Semua langgam, semua gaya, orang bisa meliuk-liuk, berpolitik ini bisa kiri kanan.
Berada pada kiri, besoknya ke kanan kiri itu.
Tapi satu hal, bahwa ada soal fatsun ketika ini menyangkut lambang-lambang negara.
Misalnya mengundang Anies tidak mengundang Jokowi.
Ya, bagi saya itu pertanyaan yang sulit dijawab.
Yang bisa menjawab itu yang merancangnya.
Bang Taufik tidak.
saya kasih anjur
Mungkin Dr. Jayadi bisa jawab setelah ini ya.
Ini presiden, ini gubernur.
Di dalam namanya kongres itu acara nasional yang levelnya adalah presiden.
Bukan levelnya gubernur.
Saya tidak merendahkan sahabat saya Anies.
Tapi bahwa kalau dia dihadirkan ke situ, itu ibarat sepatunya kebesaran.
Dan dalam proses ini ada yang tersakiti menurut Anda, Bang?
Itu pasti menimbulkan pertanyaan banyak orang.
Tapi bahwa malam ini kita lihat bagaimana Pak Jokowi, kemudian Pak Surya, kemudian Bu Mega.
Semua dalam keadaan yang gembira.
Itu adalah contoh legacy yang baik.
Ketika ada persoalan semua cepat.
Menunjukkan bahwa kita ini tidak ada masalah.
Itu mengubur friksi.
Itu penting pesan bagi ke seluruh rakyat Indonesia.
saya mau pendukung
Sebelum saya jawab itu.
Jayadi kasihan nih.
Karena kenapa tidak?
Karena ini adalah persoalan yang dipersoalkan dengan Nasdem.
Jadi saya jelaskan secara lengkap juga.
Itu komunikasi telah terjadi antara Nasdem dengan Pak Jokowi.
Bahwa Pak Jokowi akan diundang di dalam penutupan dan itulah hari ulang tahun Nasdem.
Itu sudah selesai.
Kenapa kemudian pada saat itu setuju?
Karena pada saat yang bersamaan di istana juga dilaksanakan maulid.
Jadi tidak bisa hadir.
Sementara ini kita sudah mempersiapkan sudah sangat lama.
Jadi hal-hal itu sangat teknis sebetulnya.
Jadi saya tidak bisa menjelaskan hal di balik itu.
Kalau memang ada kemudian persepsi lagi di balik itu, mungkin menurut saya tidak.
Jadi bukan ingin memberikan ruang yang besar kepada Anies sementara Jokowi di belakang saja gitu. Itu.
Seperti itu ya.
seperti yang dianggap mungkin oleh bang rio
Menurut saya.
Kalau menurut saya tidak ada yang seperti memberi dan sebagainya.
Itu adalah dia mengucapkan adalah welcome saja.
Di dalam acara tersebut.
Ya sudah selesai itu ya.
Sekarang Pak Anies juga datang dan tidak berbicara.
Yang harus welcome juga dalam dialog kita ada Dr. Jayadi Hanan di sini.
Mas Jayadi, kalau kita membaca nih.
Panggung depan, panggung belakang tadi sudah boleh dibaca oleh Bang Rio dengan gestur yang mungkin agak lebih.
Genuine gitu ya.
Sementara Bang Taufik memang harus menjawab seperti itu gitu.
Anda lihat gimana panggung depan, panggung belakangnya ini?
Ya, masalahnya kan peristiwa ini tidak bisa ditafsir secara tunggal.
Jadi setiap orang kemudian bisa memilih tafsir mana yang masuk akal bagi dia masing-masing.
Yang paling masuk akal tafsir Bang Taufik atau
Ini kan berbeda.
Saya tidak menafsirkan.
Ya, saya menyampaikan karena itu tidak ada.
Saya ada kemampuan untuk memberi tafsir.
Saya ini adalah sebagai orang kota.
Narasi yang disampaikan bisa berbeda.
Demikian juga dengan publik gitu.
Karena kan peristiwanya berangkai.
Mulai dari pasca pilpres sampai ke sekarang itu kan cukup lama.
Ada berbagai peristiwa gitu.
Nah, saya melihatnya paling tidak ada empat cara untuk melihatnya itu.
Salah satu yang disampaikan oleh Bang Taufik, salah satu juga disampaikan oleh Bang Rio Capella.
Pertama itu perspektif normatif.
Normatif itu ya ini adalah silaturahmi, ini adalah kerjasama upaya untuk mempertemukan berbagai tokoh bangsa dan sebagainya.
Jadi semua kita sudah tahu.
Dan itu endingnya hari malam ini.
Itu yang pertama.
Yang kedua yang menjadi lebih menarik bagi media misalnya adalah ada upaya untuk membangun persiapan elektoral.
Ada dua di sini.
Satu yang sifatnya jangka pendek.
Tahun 2020 akan ada 270 pilkada.
Nah, dengan masuknya Pak Prabowo misalnya, salah satu tafsirnya itu dengan masuknya Pak Prabowo ke koalisi Jokowi.
Maka ada potensi.
Pemilih tak bertuan.
Karena pasti ada yang kecewa dengan masuknya Pak Prabowo ke kubu Pak Jokowi.
Nah, pemilih tak bertuan itu bisa diduga saat ini banyak berkumpul di sekitar Pak Anies.
Coba kalau ada orang yang menyerang Pak Anies itu kemudian situasinya seperti sudah pemilu.
Jadi ada sudah terlihat ada potensi dukungan di situ.
Dan terbelahnya masih mirip-mirip seperti kemarin ya.
Itu bagi partai seperti Nasdem misalnya, itu penting untuk segera melihat itu.
Untuk segera melihat peluang-peluang seperti itu dalam jangka pendek ya.
Kira-kira gitulah tafsir yang kedua dari segi elektoral.
Yang kedua adalah tafsir dari segi elektoral yang lebih jangka panjang.
Ini adalah bagian dari persiapan untuk menuju 2024.
Nasdem perlu melihat sejumlah potensi pemimpin yang sudah mulai muncul.
Nah, yang sudah mulai muncul dan tampaknya sudah mulai punya pendukung itu kan Pak Anies.
Dalam survei, dalam sigi Anda, Anies juga cukup seksi secara angka.
Belum, kita belum melakukan survei soal itu.
Tapi patut diduga kan sudah pendukung-pendukung yang kemarin cukup anti Jokowi itu kemungkinan besar sudah mulai melirik Pak Anies sebagai salah satu alternatif.
karena ada sejarah ya sampai dengan dua ribu enam belas dua ribu tujuh belas
Jadi ada tafsir elektoral di situ.
Yang mana nanti yang benar itu nanti kan waktu yang akan menentukan.
Itu tafsir kedua.
Jadi pertama normatif, yang kedua elektoral.
Elektoral itu ada dua.
yang kedua jangka pendek dan jangka menengah atau panjang
Yang ketiga adalah.
Yang ketiganya Mas Jayadi, kita potong dulu, dijawabnya di segmen berikutnya biar lebih asik.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Oke, kita masih gali analisa Jayadi Hanan.
Mas Jayadi gimana? Normatif tadi dan juga elektoral.
Elektoral itu sudah banyak dibahas ya.
Normatif juga sudah banyak dibahas dan itu normatif itu selalu menjadi argumen dari baik Partai Nasdem termasuk yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Yang ketiga apa?
Yang ketiga itu adalah tadi disinggung oleh Bang Rio, politik koalisi.
Ada dua soal di sini.
Satu, adanya dugaan apa itu kompetisi.
Peran antara tokoh tokoh besar di dalam koalisi secara personal.
Terutama antara tiga orang.
Antara Ibu Mega, Pak Prabowo dan Pak Surya.
Kita tahu Pak Surya bersama Bu Mega cukup punya peran besar selama periode pertama pemerintahan Pak Jokowi.
Nah, ada dugaan mulai periode kedua ini kemesraan antara Pak Prabowo dengan Bu Megawati tampaknya lebih kuat gitu.
Sehingga ada semacam apa namanya?
Gitu mungkin dari sisi Pak Surya.
Itu kan bisa dianalisa seperti itu.
Jadi wajar kalau kemudian ada muncul kekecewaan dari sisi itu.
Jadi ini persoalan balance conflict management dan balancing power di dalam internal koalisi.
Dan begitulah kalau koalisi besar.
Dan Pak Jokowi membiarkan itu nggak?
Mengafirmasi gerakan bahasa anak STM-nya, seruntulannya ala.
Pak Jokowi tampaknya ingin di atas itu semua.
Karena itu kan Pak Jokowi segera menyindir Pak Surya waktu di ulang tahun Golkar itu.
Kan masih dalam koalisi.
Itu kan cukup jelas.
Jadi Pak Jokowi menghubungannya dengan persoalan koalisi.
Nah, yang kedua juga disinggung oleh Bang Rio Capella soal kemungkinan ketidaknyamanan Nasdem dengan koalisi yang dibentuk oleh Pak Jokowi.
Dan kita tahu bahwa di media-media tersebar ada ketidaksetujuan sebetulnya dari Nasdem dan sebetulnya juga Golkar.
Dengan masuknya partai baru dalam koalisi Pak Jokowi.
Dan itu mungkin juga berlanjut dengan proses pembentukan kabinet.
Jadi hal hal seperti itu kemudian bisa ditafsirkan membuat Nasdem merasa tidak nyaman dengan koalisi yang sekarang.
Kemudian mencoba mencari memberikan reaksi atau ekspresi.
Apakah itu akan membuat Nasdem kemudian keluar dari koalisi atau bermain dua kaki, itu belum tentu.
Gestur politik berpelukannya Jokowi dengan Surya Paloh malam ini mengubur dugaan Anda itu atau ini bagian dari panggung?
Itu hanya memperkuat perspektif yang pertama.
Ini soal silaturahmi.
Rahmi dan sebagainya.
Saya tidak yakin publik merasa betul betul hanya itu tafsirnya.
Tapi ada dua yang tadi, yang kedua dan ketiga, dan ada yang keempat sebetulnya.
Yang keempat itu ya Nasdem perlu menjelang kongresnya itu supaya menjadi perhatian perspektif public relation.
Dalam konteks itu kan memang agak susah tuh dari segi public relation.
Nasdem itu mau dilihat apanya kalau kongres.
Orang menduga kan tidak akan terjadi perebutan keras soal ketua umum di situ.
Lalu apa yang akan menarik dari kongres?
Maka manuver manuver ini membuat Nasdem menjadi betul betul menjadi perhatian publik, termasuk perhatian CNN.
Dan terbukti menjadi perhatian gitu.
dan itu berhasil dari situ
dan bang taufik sudah tiga kali diundang ngomong gini gini
Bang Rio, Anda lihat Nasdem nggak happy dengan konteks skala politik belakangan ini?
Dan bagaimana dengan fatsun politik yang tadi Anda katakan?
Apa yang dilanggar oleh Bang Surya dalam manuvernya belakangan ini?
Tidak bisa persis menilai apakah happy atau tidak.
Kalau kita hitung dari jumlah menteri harusnya happy.
Kan ada tiga.
Sama dengan partai yang lain ya.
Kalau kemudian Prabowo masuk atau Gerindra masuk bertemu dengan Bu Mega.
Oke, misalnya tidak bersama dengan partai koalisi yang lain.
Berkunjung ke Teuku Umar, masak nasi goreng dan sebagainya.
Tapi kemudian hasil pertemuan itu.
Prabowo bersafari ke seluruh partai koalisi.
Yang dikunjungi pertama adalah Pak Surya.
Baru kemudian yang lain-lain.
Artinya Prabowo sowan atau bersafari kepada seluruh partai lain setelah dari Teuku Umar.
Mungkin kita tidak tahu pembicaraannya.
Mungkin sudah klop jumlah menteri atau apa pun posisinya.
Kemudian dia bersafari.
Walaupun safari itu juga saya tidak tahu persis.
Tapi paling tidak dari gesturnya itu menunjukkan bahwa Pak Surya dan Pak Prabowo sebagai sahabat lama.
Kemudian bertemu pada satu titik.
Ada satu titik kesepakatan lah.
Bahwa welcome kira-kira bergabung dengan join koalisi.
Nah, saya tidak melihat itu alasan tidak happy ya.
Tidak happy mungkin ada beberapa jabatan yang sebenarnya diperjuangkan.
Bukan jabatan yang sekarang. Mungkin itu yang.
Jadi bukan jumlah menterinya, tapi pos-posnya.
Mungkin pos, mungkin ya, saya juga nggak paham.
Apa yang membuat bete, Bang Surya?
Spekulasi publik mengatakan soal Jaksa Agung.
Tapi kan yang tahu adalah Pak Surya dan Jokowi.
Kita bisa berspekulasi.
Tapi logika politik saya dengan tiga itu sebenarnya sudah happy.
PDIP tentu lebih banyak, iya.
Karena memang jumlah kursi lebih banyak.
Kemudian presiden memang berasal dari PDI Perjuangan dan sebagainya.
Kita semua bekerja untuk kepentingan bangsa dan negara.
Itu selalu menjadi perjuangan Bang Surya dan kawan-kawan.
Lalu apa fatsun politik yang dilanggar, Bang?
Kalau melihat ini menjadi biasa saja.
Kalau kata Bang Taufik ya dulu apa nggak suka sama Anies, sekarang merangkul Anies.
Biasa saja dalam politik.
Sama kayak Pak Prabowo dulu musuhan sama Presiden Jokowi, sekarang bagian dari kabinet Jokowi.
Apa yang dilanggar dari Fatsun?
Pertama, ketika ketemu dengan Pak Prabowo, Mega, kita bertemu dengan Anies.
Di tempat yang berbeda dan waktu yang hampir bersamaan.
Kemudian ketika pengumuman kabinet selesai, bermanuver ke PKS.
Kemudian dalam acara penting seperti ini Jokowi ditaruh di belakang, apa namanya, Anies taruh di depan, diberikan ruang.
Dalam politik itu kita tidak baca harafiah, kita baca gestur.
Sesuatu yang dilakukan dalam perhelatan besar atau raksasanya Partai Nasdem ini, tentu semua itu ada artinya, ada maknanya.
Tidak mungkin misalnya.
Anies diletakkan pada tempat seperti itu seakan akan diberikan karpet merah.
Kemudian hanya alasan, oh dia gubernur.
Saya pikir nggak seperti itu membaca politiknya. Oke.
Ada politik latar depan, ada latar belakang.
Tentu meletakkan itu ada maksudnya dong.
Nah, yang saya baca itu maksudnya.
Apakah melanggar ideologi partai, visi partai selama ini yang mungkin Bang Rio merasa menjadi bagian dari founding fathers dan founding brothers?
Kalau misalnya mengundang Anies nggak ada masalah. Oke.
Tapi tidak mengundang presiden. Oke. Itu yang menjadi masalah.
Kita akan jawab itu nanti.
kita harus break dulu kami akan segera kembali
Sebelum Bang Taufik, saya kasih kesempatan untuk menjawab semua keresahan publik ini.
untuk menjawab semua keresahan publik ini

Pengusung utama itu dua kaki.
PDI Perjuangan dan Nasdem.
Itu tidak ada tawar menawar.
Kemudian 2019 saya rasa juga begitu.
Walaupun kemudian partai partai lain bertambah.
Dulu hanya 4 partai plus PKPI.
Yang tidak punya anggota DPR di parlemen.
Semua kita bekerja full.
Agar presidennya adalah Jokowi.
Artinya bedanya sama sekarang apa?
Belakangan 2 bulan, 3 bulan terakhir.
Bang Taufik, gimana Anda menjawab keresahan ini?
Ini mungkin kalau kata Bang Rio.
Ini menjadi pertanyaan publik.
Dan mungkin keresahan publik yang coba diartikulasikan oleh Rio Capella.
Sebagai publik tentunya, ya kan.
Sebagian banyak atau kecil kan itu relatif.
Mungkin hanya publik.
Dua orang barangkali.
Kan bisa juga publik.
Nah, saya ingin beritahukan bahwa kami adalah pendukung Pak Jokowi.
Dan dari awal kita mengatakan bahwa.
Nasdem partaiku, Jokowi adalah presidenku.
Dan itulah konsisten.
Dan telah kita nyatakan.
Dan ketua umum telah menyatakan ketika orang meragukan.
Jangan-jangan justru nanti.
Ini kan belum. Dalam perjalanan itu banyak sekali obstacle.
Jangan-jangan di dalam kondisi seperti itu.
Orang akan melihat yang justru konsisten dan setia adalah Nasdem.
Sekarang kan dinyatakan secara terbuka oleh ketika sambutan adalah ketua panitia tadi.
Bahwa apa yang kami lakukan adalah bagian dari memperkuat kabinet sekarang ini.
Itulah secara terbuka dan itu adalah formal kami menyatakan.
Tidak ada kemudian sesuatu yang harus kita sembunyikan.
Kami adalah sebagai sebuah partai yang mengusung Pak Jokowi.
Dari awal seperti itu sampai sekarang kami seperti itu.
Tidak ada perubahan sama sekali.
Kalau memang publik itu adalah menafsirkan.
Maka itulah cara menafsirkan juga adalah hak publik.
Nah, sebetulnya saya tidak menghendaki kakak Rio Capella juga berbicara sebagai seorang pengamat.
Karena kalau seperti itu adalah menjadi sangat relatif cara melihatnya.
Jadi panggung depan dan panggung belakang yang dilihat oleh publik itu adalah sama.
Tidak ada beda.
Tidak ada sama, karena kenapa?
Kami menganggap bahwa puncak dari acara kami adalah pada malam ini.
Karena malam ini adalah malam ulang tahun Nasdem dan penutupannya.
Karena itu adalah semua tokoh kami undang pada malam ini.
Jadi tidak ada tokoh yang kami undang sebelumnya.
Karena itu kami menganggap bahwa sudah cukup dengan Anies saja.
Sudah cukup dan ini mengubur segala spekulasi liar yang menganggap bahwa.
Karena itu saya berharap.
asli akan keluar dan macam macam
Jangan berspekulasi.
kalau misalnya peserta itu kan tidak ada masalah
Tapi saya menganggap tidak perlu berspekulasi terhadap.
Yang boleh berspekulasi, yang punya hak spekulasi adalah direktur eksekutif.
Oh ya itu kita kasih Satu menit terakhir. Saya.
Tapi paling menonjol dari semua peristiwa ini yang kedua tadi.
Bahwa Nasdem sedang mempersiapkan dirinya untuk konsolidasi.
Baik jangka pendek maupun jangka panjang menuju 2024.
Dan itu tidak harus bertentangan dengan upaya Nasdem untuk tetap konsisten mendukung Jokowi.
karena jokowi kan tidak akan maju lagi di dua ribu dua puluh empat
2024. Jadi nggak ada yang disalahi, nggak ada yang dilanggar.
Iya, saya kira itu yang dibaca oleh Nasdem sudah.
Jadi mereka sudah memperhitungkan itu sebetulnya.
Dan kita tahu bahwa kemungkinan yang paling menonjol itu. Gitu.
Oke, kita akan lihat nanti bagaimana perkembangannya.
Mana yang paling benar?
Analisanya nanti biar waktu yang menjawab.
Tapi ya sekata nggak singkat aja.
Seia sekata nggak Nasdem?
Pernyataan dengan perilakunya.
Itu akhirnya diafirmasi.
Lihat periode pertama Pak Jokowi, mereka penuh mendukung Pak Jokowi.
Penuh. Kita akan lihat. Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya.
Setelah kemudian melihat apa yang terjadi malam ini.
Semua sih iya kata akhirnya.
Karena itulah pernyataan dari kakak Rio Capella barusan.
Termasuk Rio, oke.
Malam ini, ya kan, kalau kemarin baru saja kemudian kita berspekulasi macam-macam.
Oke, yang kata diskusi kita harus berakhir karena waktunya sudah habis.
Terima kasih Bang Rio, terima kasih Bang Taufik, terima kasih Mas Jayadi atas perbincangannya demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.